Terima kasih ya. Sama-sama.
Saya permisi, Bu.
Jadi biar aku bawa. Mama masih.
Mama masih gak nyangka mama bisa bebas hari ini.
Terima kasih ya Al, Din.
Tolong sampaikan juga terima kasih Mama untuk Mama.
Di sini bukan?
Coba sekarang Oma nggak.
Coba sekarang Oma enggak.
Di sebelah.
Di sini berarti.
Simsalabim, wah, di Oma.
nih kalah ini
Ih, kalah.
Tante.
Saya ke
Tapi jangan ke toilet yang sini ya, Mas ya. Mas Angga ke toilet yang lantai 2 aja. Soalnya di sini mampet. Udah dipanggilin tukangnya sih buat benerin.
Lantai 2 ya. Lewat sini berarti ya naik.
Hati-hati, Mas.
Gue izin dulu ya sebentar mau keluar. Pengen ke apotek beli obat. Badan gue kayaknya gak enak banget deh.
Oh begitu, ya udah. Tapi jangan lama-lama nih. Nanti ada Pak Bos gue yang tanyain.
Si Boim mau ke mana?
Mana ya?
Makasih gelangnya, Elsa. Aku akan pakai gelangnya. Kamu jaga kesehatan di sana ya.
Terima hadiah dari gue.
Sekarang gantian Rena yang tebak kuenya di mana ya. Nih. Coba tebak.
Ya, aku menang. Aduh, pinter banget sih. Ih, smart girl, cucu oma. Ih, pinter kamu ya. Enggak. Mau ke mana? Saya.
Ah, Za, si Boim ke mana?
Katanya mau ke apotek, Bos, soalnya dia nggak enak badan.
Ya, gerbangnya buka.
Enggak. Kamu ke mana?
Sayang, kamu tunggu di sini bentar ya.
Aku keluar bentar. Tadi aku lihat Boim lagi pergi, aku curiga sama dia.
Ngapain sih nggak nyusulin dia?
Kita kan ke sini buat jagain Tante Rosa.
Udah deh, gak bakal ada apa-apa juga.
Kamu mau kalau misalkan kamu keluar terus ada masalah di rumah ini?
Lah, bagaimana urusannya ini? Ja, jaga bener ya. Siap, Bos. Ajaib, aplikasi.
Saham dan reksadana online. Buka akun saham sekarang, dapatkan hadiah.
Saham dalam Festival Ekstra Cuan.
Bu Sarah, sekarang Ibu sudah bukan tahanan lapas lagi.
Jadi Ibu Sarah sudah boleh pergi sama keluarga.
Dan ini barang-barang ibu semuanya.
Terima kasih ya.
Saya permisi, Bu.
Jadi biar aku bawa.
Mama masih gak nyangka Mama bisa bebas hari ini.
Terima kasih ya Al, Din.
Tolong sampaikan juga terima kasih Mama untuk mama kamu.
Kamu sekarang mau ke mana?
Aku temenin kamu ya.
Mama mau ketemu sama Elsa.
Mama nyamperin Elsa dulu.
Gak apa-apa.
Aku antar.
Kalian mau ikut juga?
Saya masih ada sedikit urusan di kantor.
Jadi belum bisa ikut.
Enggak, Ma, mama sehat.
Cuman akhir-akhir ini memang ada sedikit teror di keluarga saya.
Dan teror itu kebetulan menimpa mama.
Tapi mama kamu sekarang keadaannya baik-baik aja kan, Al?
Alhamdulillah mau baik baik aja.
Iya, Mama paham.
Tolong sampein salam mama untuk mama kamu.
insya allah besok mama akan datang
Insya Allah besok Mama ke rumah kamu mau silaturahmi.
Ini, hati di jalan ya.
Aku benar-benar gak nyangka, Pa.
Akhirnya aku bisa menghirup udara bebas lagi seperti ini.
Semua atas izin Allah.
Selama aku di dalam sel, kamu gak macam-macam kan?
Macam-macam ngapain?
Yang aku pikirin cuma gimana kamu keluar sama kesehatan anak-anak.
Udah itu aja.
Ada cerita apa yang aku ketinggalan?
Yang aku belum tahu.
Sebenarnya ada berita besar soal Irfan yang masih hidup.
Tapi nanti aja deh aku cerita soal ini sama mama setelah sampai rumah.
Acara ulang tahunnya Andin aja.
Itu yang kamu kelewatan.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu telepon Andin.
Waktu masih di
Pas.
Aku tahu semua ini nggak mudah buat kamu.
Tapi kamu udah melunakkan hati kamu untuk Andin.
Papa sangat amat terima kasih sama kamu.
Aku mau jadi ibu yang lebih baik lagi untuk Andin.
Aku tahu Andin sebenarnya nggak salah kok.